Ya, berbicara tentang kekayaan intelektual tidak hanya mengenai perlindungan karya atau ciptaan.
Tetapi juga mengenai eksklusivitas dan hak ekonomi.
Hal ini menimbulkan dilema di tengah pencarian obat dan vaksin.
Untuk meredakan penyebaran virus corona sejak awal tahun 2020 ini.
Pengadaan obat di Indonesia menjadi hal yang penting untuk dikembangkan di tengah penyebaran pandemi COVID-19.
Di mana dalam upaya memenuhi kebutuhan obat medis COVID-19 ini juga memerlukan hak paten.
Agar Indonesia bisa mendapatkan akses obat corona dalam negeri.
Nah, seperti apa pentingnya paten obat COVID-19?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Kesehatan masyarakat merupakan aspek yang sangat butuh perhatian serius saat ini.
Urgensi global akan kesuksesan penemuan obat dan vaksin COVID-19.
Harus dimaknai, disadari, dan diperjuangkan sebagai suatu upaya dan tanggung jawab bersama.
Tidak hanya sebagai suatu kekayaan intelektual dalam ranah paten.
Obat dan vaksin juga harus dipastikan dan dijamin ketersediaan dan kemudahan aksesnya bagi masyarakat.
Sejumlah lembaga dan perusahaan farmasi mendapat pro dan kontra terkait pendaftaran paten obat corona.
Karena dinilai mementingkan hak ekonomi daripada penyembuhan masyarakat.
Bahwa obat virus tersebut harus tersedia bagi banyak orang.
Sehingga sifat eksklusif yang menjadi konsekuensi paten belum dibutuhkan.
Namun di sisi lain, perlindungan paten obat corona juga dinilai sangat penting bagi perusahaan atau lembaga farmasi.
Pengembangan dan uji coba terhadap obat atau vaksin telah menghabiskan banyak investasi dan waktu para peneliti.
Paten tidak hanya melindungi ide dan temuan bagi peneliti.
Namun, paten juga memberikan rasa aman ke peneliti saat produk yang dihasilkan sudah akan dikomersialkan.
Di tengah pentingnya kerjasama global untuk mengembangkan obat untuk mengatasi virus COVID-19.
Produsen vaksin di dalam negeri masih dihadapkan dengan sejumlah.
Sejumlah permasalahan. Salah satu.
Tantangan utama adalah hak paten.
Apakah paten obat COVID-19?
Bisa didaftarkan dan mendapatkan.
Perlindungan kekayaan intelektual.
Tanpa tentu saja mengorbankan.
Kepentingan umum. Sudah hadir di studio.
Bersama saya Dirjen.
Kekayaan Intelektual Kemenhukam.
Freddy, apa kabar?
Baik, Sehat selalu, Pak.
Sehat, alhamdulillah sehat.
Iya, senang kalau.
Sehat itu sangat penting saat ini.
Mengenai ya tentu saja COVID-19.
Haki, hak kekayaan intelektual.
Ya, kita ketahui lah.
Biasanya ada yang punya, ada patennya.
Tapi sebelum kita.
Bicara mengenai hak paten dan lain sebagainya.
Saya ingin mendapatkan gambaran.
Kita kan sekarang ada COVID-19.
Apalagi sekarang sibuk bicara.
Sekarang dari Sinovac katanya sudah datang
Dan banyak sekali perusahaan-perusahaan seperti Pfizer.
Moderna yang mengembangkannya.
Dan di Inggris sudah siap.
Tapi pada sisi lain itu ada yang namanya obat.
Nah, seperti kita ketahui di Indonesia sekarang.
Angkanya lumayan ya, setengah juta.
Itu merupakan ya kalau 270 juta.
Sebenarnya masih kecil ya.
Nah, dari setengah juta ini.
Kasusnya itu biasanya banyak sembuh karena obat COVID.
Ini kita belum bicara vaksin.
Jadi kalau kita bicara mengenai obat.
Obat COVID-19 dan juga.
Yang kita sebut vaksin.
Ini kan nanti ada mengenai.
Siapa yang punya atau siapa yang.
Apa yang patentnya itu.
Bisa sedikit definisi mengenai.
patent itu kan ada
Paten itu kan adalah hasil penelitian.
Dari seseorang atau grup orang atau kelompok orang ya.
Di dalam teknologi.
Dan farmasi merupakan bagian dari teknologi.
Jadi obat ini merupakan bagian dari paten.
Dan harus dipatenkan sesuatu penemuan itu.
Untuk menjaga perlindungan hak ekonominya.
Dan di farmasi selalu dipatenkan.
Karena memang kenapa harus dipatenkan?
Karena memang riset obat ini mahal.
Bisa sampai, mungkin bisa sampai puluhan atau ratusan miliar.
Kalau kita konversikan ke rupiah.
Dan waktunya cukup lama.
Apa pun obatnya bisa 2 tahun, 3 tahun.
Apalagi vaksin bisa 4 tahun, 5 tahun.
Jadi memang penting ya.
Tapi kalau misalnya yang disebut generik gitu.
Generik-generik biasanya karena obat-obatan itu.
Patennya sudah public domain.
Jadi semuanya bisa ya, bisa.
Menggunakan ya, memproduksi ya obat-obat generik itu.
Karena sudah tidak dilindungi lagi.
Jadi udah milik masyarakat.
Jadi misalnya kalau kita kan pesan dari Sinovac.
Bekerja sama dengan Bio Farma.
Itu patentnya khususnya dengan yang uji klinisnya.
Yang dilakukan di Bandung dan lain sebagainya.
Itu siapa yang memilikinya dan apa?
Tergantung kalau misalnya Sinovac.
Kerjasama dengan Bio Farma.
Nanti tergantung perjanjiannya.
Siapa yang akan memiliki paten.
Bisa Sinovac, bisa keduanya.
Karena kan di sini kan ada research.
Riset itu nanti tergantung.
Kalau memang Bio Farma mengatakan udah punya Sinovac, ya Sinovac.
Tapi sebenarnya di dalam hasil riset itulah yang cukup penting.
Jadi sebenarnya dua-duanya bisa.
Ini implikasinya terhadap harga itu bagaimana?
Karena biasanya kalau obat generik itu jauh lebih murah.
Sementara kalau branded itu jauh lebih mahal.
Biasanya yang pemilik paten itu atau
Perusahaan itu bisa mendapatkan berapa persen?
Jadi kalau kita lihat perkembangan.
Sebuah obat ya, Mbak Desi.
Obat itu di riset itu bisa 3 tahun, 4 tahun.
Butuh waktu lama.
Kadang-kadang dia gagal.
Jadi dari hasil riset itu juga.
Nggak selalu dipasarkan pada saat itu.
Biasanya 5-4 tahun baru orang mengenal ya obat tersebut.
Nah, ini yang cukup menarik adalah.
Bagaimana dengan yang generik?
Generik yang saya bilang kalau paracetamol sudah generik.
Semua bisa memproduksi.
Dengan nama yang berbeda-beda.
Jadi ada mereknya, ada patennya.
Tapi yang membedakan satu sama lain kan pasti ada kan?
Ya, itu nanti ada yang namanya secondary use.
Jadi ditambahkan vitamin.
Yang satu cuma paracetamol.
Ditambahkan penambah daya tahan tubuh dan lain sebagainya.
Jadi itulah yang memiliki istilahnya ada nilai tambahnya kan ya.
Nah, ini sekarang kita lihat obat obatan khusus untuk COVID-19.
Ini sejak akhir Oktober lalu kan virus ini dimulai dari Wuhan.
Sampai sekarang kita di Indonesia sudah masuk bulan ke-8, bulan ke-9.
Ada permintaan permintaan untuk paten terhadap obat obatan berkaitan dengan COVID.
Dalam 9 bulan ini?
Bulan ini ada di kami ini terdaftar sekitar.

Tapi itu bukan cuma sekedar obat, ada metode, ada proses dan lain sebagainya.
Tapi obat ini memang nggak apa, seperti yang saya katakan, tidak tiba-tiba ya.
Biasanya diare segala macam.
Nah, ini yang saya katakan sampai hari ini.
Kalau kita lihat dari apa yang kita lihat di data kita.
Obat itu masih dalam proses penelitian.
Misalnya Unair, Unair kan pernah membuat obat.
Obat apa? Obat corona ya, Unair.
Itu juga masih di riset.
Jadi seperti yang Mbak Desi bilang tadi.
Memang ini kita harus bedakan nih antara kebutuhan obat sama kebutuhan vaksin.
Nah, Pak Freddy sendiri melihat ini kebutuhan yang mana yang paling urgen pada saat ini?
Sebenarnya ketika Oktober itu ada pandemi dari apa di Wuhan gitu kan.
Lalu di awal Februari saya sudah diskusi dengan direktur paten.
Saya bilang mana obat-obat yang berurusan dengan virus.
Virus yang hubungannya dengan paru-paru.
Maka kelihatan obat-obatnya tersebut gitu kan.
Kenapa obat yang kita harapkan?
Karena memang untuk menyembuhkan.
Karena kalau obat itu untuk orang sakit, kalau vaksin untuk orang sehat.
Mengejar kebutuhan vaksin itu 2-3 tahun lagi.
Jadi dan yang dibutuhkan untuk vaksin kalau orang Indonesia bayangkan 200.

Kan kalau yang sakit 500 ribu.
Jadi kita concentrate kepada obat.
Bukan berarti juga vaksin kita biarkan.
Nah, inilah yang kita harapkan.
Misleading inilah yang harusnya kita.
Kita sekarang kita betulkan.
Kita butuh obat supaya orang-orang ini sembuh.
Jadi menurut Pak Freddy selama ini kita agak terlalu fokus perhatian terhadap vaksin.
Seharusnya kepada obat-obatan.
Kenapa bisa ada?
Itu mungkin orang takut ya.
Karena Seolah olah vaksin ini adalah.
Soal vaksin adalah obat dewa yang bisa mengatasi semuanya.
Dan mengatasi permasalahan ekonomi juga. Ekonomi juga gitu.
Jadi orang butuh vaksin supaya bisa bergerak.
Ya dibutuhkan memang vaksin gitu kan.
Tapi kan vaksin sebenarnya yang dibutuhkan vaksin ini untuk tenaga kesehatan.
Supaya dia tidak tertular.
Jadi tenaga tenaga pendukung medis.
Supaya dia tidak tertular dari orang-orang yang masuk ke rumah sakit.
Itu aja yang dibutuhkan sebenarnya vaksinnya. Gitu kan.
Obatnya memang sampai hari ini kan masih diracik-racik nih.
Ya, ada ya kalau nama obatnya ada Favipiravir, ada Remdesivir, oh macam-macam lah.
Itu obat bukan vaksin.
Kenapa kita nggak concentrate ke arah sini?
Lalu kita melakukan karena dia masih berupa apa?
Masih terlindungi oleh paten.
Kita menegosiasikan di sini.
Karena kalau kita beli secara normal ini mahal sekali.
Ini menurut saya yang harus kita ya kenapa kenapanya.
Dan juga mungkin ke depan, apalagi vaksin ini sebenarnya masih lama kan.
Apalagi bagi kita yang awam untuk mendapatkannya pasti bukan prioritas yang jelas ya.
Kita istirahat sebentar, Pak Freddy, tapi jangan ke mana mana dulu.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kekayaan Intelektual Kemenkumham.
Freddy Haris. Kita berbicara mengenai.
Ini ada dua hal yang berbeda.
Jadi tadi Pak Freddy sudah meluruskan ya.
Mengenai obat COVID-19.
Itu digunakan bagi pasien yang kena COVID-19.
Pasien yang sakit. Sementara vaksin itu.
Untuk mereka yang masih sehat.
Ratus juta yang masih.
Sehat itu hanya.
Vaksin itu tentu saja memerlukan.
Waktu yang cukup panjang dan walaupun.
Sekarang di rush rush seolah olah.
Dipercepat, tapi biasanya.
Memerlukan waktu sampai.
Bahkan 3, 4 atau 5 tahun.
Belum melihat hasilnya dan side effect-nya.
Dan lain sebagainya. Sekarang kita fokus ke
COVID-19, obat-obatan yang seharusnya kan.
Dikembangkan. Saat ini.
Yang digunakan setahu saya itu ada.
Cocktail dari beberapa obat obatan.
Coba bisa ceritakan dan kira kira dari mana.
Dan bentuk patennya itu.
Seperti apa dan apakah kita bisa.
Menggunakannya dengan harga yang.
Jadi obat karena.
COVID-19 ini menyerang paru.
Jadi ada beberapa jenis obat.
Yang untuk menyembuhkan virus.
Di paru. Contohnya.
Yang paling sering digunakan.
Itu biasanya tablet, kalau remdesivir.
Itu obat suntik. Jadi.
Ini semua sudah terpatenkan?
Sudah dipatenkan. Di mana? Siapa memiliki?
Pemilik Favipiravir itu dari Jepang.
Dari Amerika Serikat.
Nah, memang sekarang masih mahal. Iya.
Hampir 3 juta.
Kalau per ampul atau per ini.
Nah, itu yang harus kita tawar.
Pasti mereka mau.
Bekerja sama, kita bisa menggunakan.
Macam-macam voluntary arrangement.
Paling ini adalah government use.
Jadi kalau udah pemerintah.
Mengatakan ini karena memang ada pandemi.
Boleh berdasarkan TRIPS.
Itu harganya harus ditekan sedemikian rupa.
Ini sudah, bukannya sudah dilakukan?
Kalau tidak salah waktu KTT GNB kan.
Pak Jokowi mengatakan.
Ini darurat, masalah kemanusiaan.
Harus ada kelonggaran.
Relaksasi dari paten ini?
Hasil dari Pak Presiden itulah kita apa.
Dan kita melakukan apa akan melakukan.
Sebenarnya negosiasi informal sudah.
Sudah terjadi dari 3 juta.
Jadi 1,3 misalnya.
Tapi kami ingin Masih mahal juga. masih mahal juga.
Karena kan yang dibutuhkan banyak.
Dan mereka pasti juga ingin obatnya itu digunakan.
Maka menurut kami.
Ya kita hitunglah harga yang realnya.
Reliable-nya itu berapa?
Karena kan dibutuhkan kan nggak cuma satu.
Dan lain sebagainya, itu yang kita harapkan.
Memang obat ini bukan spesifik.
Tapi biasanya kan campuran dari berbagai.
Nah, ini kan para dokter tuh.
Nah, saya berharap ini nih para dokter.
Makanya saya kontak ketua dokter.
Paruh Indonesia untuk ikut tim ya.
Sahabat saya juga apa dokter di.
Kepala Rumah Sakit Persahabatan.
Dan para profesor yang
Yang spesialis paru.
Apa sih sebenarnya obat yang dibutuhkan.
Selain obat peningkat daya tahan tubuh.

Ya.
Kan di sini juga.
Yang Donald Trump itu katanya.
Gunakan. Nah, itu bagaimana?
Ya itu yang kita bilang.
Itu kan harusnya kita gabungkan bersama.
Kan itu kan riset para dokter nih.
Dokter yang melihat.
Oh, ternyata kalau dikasih remdesivir.
Jangan dipakai, nggak dipakai. Nah,
Yang penting kita ini.
Banyak ahli, banyak universitas.
Banyak tempat riset, ayo kita satu.
Tapi apa yang
Menjadi penghambat? Bagaimana ini kan.
Apakah ini ada sekarang yang namanya.
Darurat, emergency, kemanusiaan.
Sehingga ada percepatan.
Paten ini sampai.
Mungkin nanti ya harus lewat BPOM.
Dan lain sebagainya itu bisa dipercepat.
Bukannya membutuhkan waktu bertahun tahun.
Tapi bisa dalam bulanan.
Kalau di kita, kalau ada.
Permohonan yang berhubungan dengan.
Obat atau apa pun nama yang berhubungan.
Dengan COVID-19 pasti kita percepat.
Jadi step-stepnya seperti apa?
Step-stepnya kan harus daftar.
Apakah ini memang sudah ada.
Sudah ada patentnya di tempat lain atau tidak.
biasanya dua puluh empat sampai tiga puluh enam bulan
Sampai 36 bulan.
Sudah.
Hampir 2 tahun sendiri.
Betul nggak sih ini sudah ada paten atau belum?
Kalau belum ada paten kita langsung.
Apa yang membuat begitu lama, Pak Freddy?
Karena memang Ini kan masalah birokrasinya atau?
Karena kalau paten ini worldwide.
Makanya kita ada paten.
Jadi kalau paten itu sifatnya adalah.
Novelties dan kebaruan ya.
Dia harus sesuatu yang sangat baru.
Makanya harus dicek di Amerika.
Di ini ya itu yang bikin lama biasanya.
Jadi rata-rata tuh bisa memakan waktu untuk paten.
dua puluh empat sampai tiga puluh enam bulan
itu dua puluh empat sampai tiga puluh enam bulan taruh lah hampir dua tahun
Nah, setelah itu masih ada stepnya lagi kan.
Harus ada lewat BPOM.
Kalau tidak salah dan harus.
Urusan BPOM, izin.
Itu perlu waktu lama lagi ya.
Jadi selama ini mau tidak mau.
Kita mengandalkan obat obatan yang dari luar.
Yang ada, iya.
Mungkin juga menarik adalah.
Karena kita ini kan banyak sekali.
Kita ini kan banyak obat-obat herbal.
Pertama ketika Wuhan terjadi.
Saya lihat China juga menggunakan herbal.
Untuk dia lakukan gitu kan.
Kenapa kita juga nggak riset di situ?
Nah, itu bagaimana kan kalau tidak salah kan.
Belum lama ini yang dari Balitbang kan.
Yang pertanian yang eucalyptus itu.
Itu sekarang apa nasibnya?
Belum terdaftar ya? Belum didaftarin. Jadi harus.
Mungkin orang Indonesia mungkin karena dia senang.
Kalau udah dilakukan.
Ketemu, ya harusnya kan dia juga.
Daftarkan. Karena kalau paten ini.
6 bulan setelah publikasi.
Nggak didaftarkan, dia jadi public domain.
Dan siapa saja bisa menggunakannya?
Makanya namanya hak kekayaan intelektual.
Kalau udah digunakan orang, baru nyesel-nyesel nanti.
Tapi kan kalau ya kayak tadi.
Dan apa jamu kek.
Dan lain sebagainya itu kan.
Apa ya harus dipatenkan juga?
Itu kan berasal dari tumbuhan.
Atau tanaman, jamu jamu dan lain sebagainya.
Semua harus dipatenkan ya?
Tanaman itu kan apa menyembuhkan apa.
Ya dipatenkan kan sama dengan.
NaCl segala macam itu kan.
Obat kan dari hal-hal seperti itu gitu kan.
Jadi output dari NaCl di.
Ini kan, oh, untuk kebutuhan ini.
Untuk kebutuhan vitamin.
Untuk kemudahan penyakit ya sama juga herbal seperti itu.
Jadi kuncinya harus didaftarkan dulu.
Sebenarnya dengan kita menggunakan
Obatnya paten gitu.
Apa bagi para konsumen itu sendiri?
Apakah dijamin keselamatannya?
Keamanannya dan kualitasnya.
Kalau obat sudah dipatenkan.
Artinya dia sudah memenuhi proses.
Yang cukup.
Panjang ya.
Nanti di situ akan diberi informasikan.
Di obat tersebut bahwa obat ini menyembuhkan ini.
Dan kontraindikasinya, biasanya seperti itu.
Artinya kan efek samping.
Seperti apa itulah.
Kalau ada obat-obatan yang seperti.
Makanya kalau obat itu nggak di.
Tiba-tiba kita makan, tiba-tiba kulit-kulit kita merah-merah.
Ini kan dituntut gitu aja.
Jadi makanya memerlukan proses.
Yang cukup panjang.
Jadi harus ada inilah perhatian khusus.
Kita break lagi, Pak Freddy.
Akan terus ya bersama.
Jangan ke mana mana dulu.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita kali ini mengenai.
Dan kaitannya dengan paten.
Ataupun hak kekayaan intelektual.
Kita ditemani oleh Dirjen Kekayaan Intelektual.

ada beberapa teman teman
yang mencari obat
yang mencari obat
Mengenai COVID-19 ini.
Kita lihat di Indonesia ini.
Dan juga di seluruh dunia ya.
Menangani COVID-19 itu pakai.
Jadi racikan ramuan.
Dari beberapa obat-obatan.
Yang sudah dipatenkan lah.
Tapi kebanyakan masih bersifat impor.
Sehingga harganya juga masih cukup mahal.
Tapi ini menarik ya.
Karena berarti ada.
Hal yang berhasil.
Karena rate penyembuhan itu lumayan.
Itu kan berarti kan.
Dari yang dari kontribusi.
Itu yang mana mana saja, Pak Freddy?
Yang sudah dipatenkan, yang sudah.
Kalau kita lihat.

Untuk permohonan paten terkait obat COVID-19.
Ini sebenarnya ada beberapa.
Seperti dari Unai Airlangga.
Pusat penelitian pengembangan stem cell.
Ini yang harusnya.
Ayo kita kembangkan terus, terus, terus, dan terus.
Dan segala sebagainya.
Sehingga kita dapatkan obat-obat yang tidak cuma.
Sekedar koktail pada akhirnya.
Dan terbukti sudah bisa menyembuhkan. Nah,
Kalau misalnya mendaftarkan ya.
Patennya itu sekarang.
Tapi kan nanti prosesnya kan panjang ya.
Itu tapi masih bisa digunakan.
Sebelum keluar gitu patennya.
Ini ada patennya apa enggak.
Kalau udah nggak ada paten, udah publik ya silahkan, udah generik silahkan segala.
Jadi nanti kita akan kasih tahu.
Kepada pemilik paten ini.
Tru.
Ini yang antivirusnya itu ya.
Dan itu yang nanti kalau sudah generik.
Berarti sudah lama kan beredar.
Siapa saja boleh menggunakan.
Kalau toh dia masih dalam paten.
Nanti kan kita dari HAKI.
Dari BP POM.
Dari teman-teman akan bikin tim.
Kepada pemilik paten ini.
Nah, ini kan universitas.
Atau institusi lah yang mengembangkannya.
Tapi kalau sudah.
Sudah mass produce.
Dan lain sebagainya.
Itu step stepnya nanti seperti.
Apa, Pak Freddy? Karena.
Jadi kalau sudah ada obatnya.
Nanti kan ke farmasi.
Indofarma atau perusahaan-perusahaan.
Farma lah ya.
Pharma swasta besar juga banyak di Indonesia gitu kan.
Nanti tinggal dilihat.
Bahan bakunya cukup atau tidak.
Kalau tidak kita impor.
Kalau seandainya sudah ada apa kita apa.
Kita bisa lebih cepat lagi.
Kan kalau impor nanti membutuhkan waktu.
Yang menarik juga sebenarnya.
Adalah ketika saya mencoba.
Ternyata di Indonesia ini ada
Yang belum dipakai.
Belum dipakai, kenapa? Nggak cocok?
Mungkin karena mahal, masih mahal.
Harganya masih mahal.
Ini semua dibebankan kepada anggaran COVID pemerintah ya untuk pembayarannya.
Pandemik ya, kalau pandemik ya oke lah.
Ya, nggak usah.
Nggak diterapkan betul.
Iya, dan juga nanti.
Ya harus itu lewat BPOM-nya.
Itu dan kadang-kadang bottlenecknya juga.
Di situ kan birokrasinya kan.
Biasanya. Jadi obat-obatan.
Untuk COVID-19 ini menurut
Pak Freddy, seharusnya lebih banyak lagi ya.
Lembaga yang mendaftarkan.
Ya, seharusnya kan kita.
Banyak universitas dengan pusat riset.
Kalau di Jakarta aja juga ada Eijkman.
Juga ada juga.
Pabrik obat juga banyak.
Jadi itulah yang harusnya ayo kita sama-sama.
Kalau kan kalau kerja.
Bersama dengan kerja sendiri-sendiri kan.
Agak beda gitu kan.
Dan saya yakin juga mungkin tadi ya.
BP POM juga udah.
Udah juga ingin membantu.
Sedemikian rupa sehingga prosesnya.
Juga menjadi tidak terlalu lama.
Jadi kita ini pemerintah udah mulai.
Apa, udah mulai berubah.
Ya, sedemikian rupa sehingga.
Bahwa ini adalah memang pandemi, bukan.
Kita lakukan prosedur as usual gitu.
Jadi Ditjen KI patennya.
Kita cepetin, BP POM juga.
Tapi secara keseluruhan berapa jumlah paten?
Obat-obatan yang kita miliki.
Di Indonesia itu.
Kalau punya Indonesia atau punya asing? Punya.
ini yang dua ribu tujuh belas
Itu saya melihat.
Ketika saya menjadi dirjen.
Kenapa bisa demikian?
Karena mungkin memang pada saat itu.
Belum menyadari betapa pentingnya mendaftarkan paten.
Jadi orang suka bilang.
Ya patennya di sini sajalah.
Lalu kami bersosialisasi sedemikian rupa.
Sumber daya yang ada.
Jadi udah mulai naik nih.
Ya udah di 2020 ini udah mulai naik.
Jadi apa yang terjadi 3 tahun?
3 tahun ini.
Kami datang ke universitas.
Waktu itu di zamannya Pak Bambang.
Di sana anggaran riset 2,9 triliun.
Masa yang paten cuma sedikit.
Kan ada BRIN ini sekarang juga semua.
Kayak gitu kan. Dan alhamdulillah sekarang universitas sudah mendaftarkan.
Lembaga lembaga riset mendaftarkan.
Karena memang kita ringankan.
Kita online sekarang.
Nah, KI ini udah online.
Jadi punglinya udah habis.
Itu penting juga kan.
kalau masyarakat lihat
Ini bisa menggelembungkan harga juga kalau ada.
Jadi dengan seperti itu orang tertarik.
Jadi kita memang udah online.
Fully online sekarang. Baik, Pak Freddy, good news kalau begitu.
Oke, kita akan lanjutkan.
Sesaat lagi tetaplah bersama Insight.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Dirjen Kekayaan Intelektual.
Haris. Kita berbicara mengenai.
Kekayaan intelektual khususnya.
Berkaitan dengan obat-obatan dan vaksin.
Dan kalau vaksin ya kita menunggu.
Vaksin merah putih masih cukup lama.
Saya waktu itu berbicara dengan lembaga Eijkman.
Dan kawan kawan yang mengembangkan vaksin.
Merah Putih masih.
2 tahun lagi ya, tapi memang.
Memang memerlukan proses lama.
Untuk mendapatkan vaksin yang.
Aman dan teruji.
Dan nanti paten lah.
Kalau kita berbicara mengenai.
Paten dan apalagi ini.
Berkaitan dengan industri farmasi.
Saya lihat ini kan uangnya kan besar sekali kan.
Industri ini adalah industri yang.
Istilahnya hanya beberapa.
Playernya dan Indonesia tadi disebutkan.
Lebih banyak paten yang.
Dimiliki oleh asing.
Ketimbang lokal, walaupun sekarang.
Persentasenya sudah meningkat dulu.
Nah, jadi kita harus memiliki suara.
Forum internasional bagaimana?
Supaya kita didengar.
Apalagi Pak Jokowi sudah mengimbau.
Harus diperhatikan di negara negara.
Berkembang oleh organisasi.
Didengarkan, kita harus tempatkan orang.
Nah, ini yang menarik.
Sekarang ini dengan dirjen baru.
Kita punya satu orang deputi DJ.
Orang Indonesia.
Sekjen PBB ada di bawahnya wakil.
Itu belum pernah ada.
Orang Indonesia. Orang Indonesia. Itu kok bisa?
Akhirnya mendapatkan? Karena pakai lobby-lobby.
Pak Menteri, Menteri Hukum dan HAM gitu kan.
Bahwa pertama adalah.
Indonesia penting. Indonesia.
Indonesia luas wilayahnya, Indonesia.
Banyak inovasinya. Jadi kita.
Important in regions.
Jadi kita lakukan itu terus.
Dan sekarang dari 4 deputi DJ.
Bayangkan Amerika Serikat.
Satu Indonesia. Jadi Indonesia udah.
Negara tiga terbesar di dunia ada di situ.
The level, nggak main-main.
Apa nanti tugas, tanggung jawab, dan kira-kira.
Berhasil dengan kita.
Menempatkan orang di organisasi ini?
Kebetulan di tempat.
Mendapatkannya itu adalah Pak Hasan Kleib.
Mantan Watap PTRI di.
Jenewa, dia membawahi.
Artinya pengembangan HAKI.
Itu tanggung jawab dia ya. Kita bilang.
Ya, dan regional seperti apa.
Dan kebetulan saya juga besok.
Kerjasama dengan.
Yang juga yang kita maksud ya.
Negara-negara Afrika juga akan belajar dari.
Kita ini sistemnya jauh lebih.
Maju dari banyak negara. Dan.
Itu bisa kita yakinkan memang.
Udah bagus, online.
Dilihat ya, transparent.
Sistemnya udah gitu.
No pungli. No pungli. Ya memang.
Nggak ada lagi orang udah online.
Punglinya kalau dulu kan mau ini.
Ini nggak ada online semuanya.
Nah, ini ke depannya kalau berkaitan.
Dengan itu diplomasi.
Diplomasi obat obatan ini.
Bagaimana? Ya, kita sedang lakukan.
Kita sedang lakukan. Jadi.
Tentunya mereka pasti akan minta.
Ya, dengan royalties ya.
Dengan fees yang begitu.
Besar. Kita juga harus yakin bahwa.
Yang kita butuhkan ini nggak cuma.

20 atau 10 ribu, tapi bisa ratus, bisa juta.
Volumenya dong kita harus yakinkan.
Jadi kalau volume seperti itu.
Ya kalau nggak mau kita pakai yang lain, gitu aja.
Atau kita gunakan government use.
Nah, kalau udah government use kan.
Pemerintah boleh tetapkan berapa saja.
Jadi ini Hasan, Pak Hasan ya.
Kleip yang akan menjadi suara kita.
Internasional ini ya.
Saya tuh teringat ya.
Kalau dulu bicara mengenai paten.
Apalagi zaman flu burung ya. Pokoknya kan.
Farmasi ini kan sangat kekeh.
Terhadap paten karena ini.
Adalah dari segi ekonomisnya.
Kan tinggi ya. Ini bagaimana?
Supaya apa pun yang.
Usulnya itu dari Indonesia dan kita kan.
Tropical disease-nya termasuk banyak.
Itu bagaimana kalau kita bisa
Patenkan ini semua dari awal?
Artinya kita pertama kita daftarkan.
Kalau misalnya contohnya.
Temulawak gitu kan. Itu kan sebenarnya.
Kekayaan intelektual komunal.
Dan kita sudah tahu kalau kita.
Minum temulawak, kurkuma.
Dan ini semua sedang sangat populer sekarang.
Populer. Itu bisa kita patenkan? Bisa.
Patennya adalah kita teliti.
Manfaat temulawak itu apa?
Ya kita patenkan.
Tapi secara komunal bangsa ini.
Punya. Kenapa kita tidak
Lakukan? Karena nggak ngerti waktu itu.
iya kita banyak yang nggak ngerti karena sekarang ya coba
Pemerintah daerah dulu nggak.
Nggak ngerti dan nggak paham bagaimana.
Tapi kalau sekarang kami.
Udah keliling, kita bilang pemerintah daerah.
Kalau KI itu di depan.
Maka ekonominya akan datang ke sana.
Kemarin kami ke Kalimantan.
Ke NTB gitu kan.
Jadi ke daerah-daerah itu meyakinkan, ayo dong.
Dan bagaimana kita misalnya ini kan.
Virus ya di Indonesia ini kan.
Sumber penyakit karena kita daerah tropis ya.
Yang untuk menyembuhkan.
Penyakit ini kan dapatnya tadi.
Nah, supaya itu menjadi milik kita.
Ini bagaimana ya Pak?
Jadi misalnya taruhlah flu burung.
Seperti itu. Kita harus daftarkan bahwa.
Riset, lalu obatnya daftarin ke kita.
Karena kalau tidak didaftarin kita.
Nggak bisa protect. Makanya pilar.
Haki adalah pertama adalah.
Perlindungan artinya adalah mendaftarkan.
Kedua komersialisasi, baru nanti.
Enforcement. Jadi kalau nggak bisa.
Nggak didaftarkan susah.
Komersialisasinya nggak bisa di-enforce.
Nah, ini feedback dari perusahaan.
Atau lembaga lembaga yang komersil.
Lain itu biasanya bagaimana mengenai
Hak paten ini. Mereka.
Anggap ini sesuatu yang.
Penting, yang perlu.
Atau Kalau perusahaan-perusahaan besar.
Udah pasti. Ya, yang belum.
Yang belum sadar nih kan UKM.
Tapi UKM udah alhamdulillah soal merek ya.
Dan yang penting adalah universitas.
Kan itu pusat riset ya kan.
Jadi sukanya neliti, neliti, neliti, neliti.
Buat ini, tapi nggak ini.
Tapi zaman Pak Bambang sudah mulai.
Bahwa output dari sebuah riset itu adalah.
Daftarkan di paten.
Nah, taruhlah misalnya tadi yang.
Unair itu didaftarkan. Kemudian.
Diambil atau bekerja sama dengan.
Farmasi yang lain.
Itu yang memiliki patennya siapa? Unair. Unair tetap.
Jadi tergantung naik.
Nanti kan waktu kerjasama Unair.
BIN kalau nggak salah sama Angkatan Darat.
Ya mereka bisa katakan.
Siapa pemilik patennya.
Personalnya siapa dan.
Biasanya berapa persen?
Tergantung. Tergantung negosiasi. Negosiasi. Jadi banyak.
Kalau di luar negeri.
Profesor-profesor misalnya di bidang farmasi.
Yang mendapatkan apa memiliki paten.
Jadi yang Pfizer itu kan ada pasangan suami istri.
Jerman sama Turki itu.
Itu mereka yang memiliki paten yang Pfizer.
Bukan Pfizer-nya gitu. Ya.
Pfizer ada, tapi dia sebagai.
Dia pemilik patennya, bukan perusahaan Pfizer-nya gitu kan.
Udah dia tinggal duduk-duduk.
Nah, ini juga yang bisa diperjuangkan oleh Pak Hasan.
Itu nanti sebagai anggota.
Di kita nanti di KI juga.
Ini agak gemes juga ya.
Di dunia itu tuh kan yang berkaitan dengan.
Dan macam macam itu.
Pak Freddy jemput bola.
Itu memastikan bahwa semua ini ke daerah.
Dipatenkan dan kalau nggak nanti.
Didaftarkan di kita. Ya.
Itu bagian dari indikasi geografis.
Saya juga ini saya ke.
Ke luar negeri, saya lihat di situ.
Sekarang VCO ya, Virgin Coconut Oil. Kalau dulu kita kan.
Kita minyak kelapa tuh udah dari dulu.
Marketingnya dianggap nggak sehat.
Sekarang VCO, Virgin Coconut Oil.
Itu paling mahal.
Ya karena kita ini mungkin terlalu banyak.
Tapi dari intelektualnya nggak nyambung jadi.
Jadi kita ya sudah lah kan.
Kayak lagu Koes Plus.
Orang lain. Orang lain. Nah, itu kita harus ubah sekarang.
Sementara kita juga masih lebih percaya.
Obat yang brandnya dikenal.
Kalau merek generik kayaknya kurang.
Satu segmen lagi.
Kita masih ada Pak Freddy.
Tetaplah bersama kami dalam Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Dirjen Kekayaan Intelektual.
Lalu patennya seperti apa. Jadi sehingga.
tapi kalau pemerintah biasanya apalagi pemerintah kita atau pemerintah inggris

Kan kita juga harus lindungi bangsa kita nih. Ya.
Kalau Inggris pasti yang dia lindungi bahasa Inggris.
Indonesia yang harus kita lindungi bangsa Indonesia.
Jadi harus terbuka, keterbukaan informasi terhadap vaksin-vaksin.
Nah, ini terbuka atau tidak biasanya?
Karena memang kalau sudah dipatenkan kan nanti kelihatan apa aja.
Nah, ini kan ada pengaruhnya juga terhadap harga.
Kita harus curiga nggak misalnya kalau terlalu murah?
Itu menjadi konsideran atau pertimbangan bahwa jangan-jangan ini.
Tidak diburu-buru atau ingredientsnya mungkin ya nggak ada ininya lah.
Efektif mana?
Kalau murah ya kita sih memang harapannya murah.
Volumenya kan seperti yang Mbak Desi bilang, kita kebutuhan volume terhadap vaksin itu besar. Kan.
Tapi juga kalau itu murah karena mereka tertarik dengan volume.
Atau memang, nah di sini pertanyaan lagi.
Kan biasanya kalau obat-obat paten itu kan mahal.
Nah, mereka itu mengejar apa?
Kan economic value-nya yang akan mereka pasti perhitungkan.
Itu yang mungkin perlu juga kita hitung.
Dan inovasi di balik itu.
Dan cara pengujian, pengetesan dan lain sebagainya.
Ini kan banyak sekali yang ditawarkan.
Murah karena mungkin karena cepet-cepet.
Jadi biaya yang dikeluarkan nggak terlalu besar, jadi dia murah gitu kan.
Kalau seandainya mahal kan kenapa obat-obat paten itu mahal?
Karena memang biayanya mahal, takes time, butuhin segala macam.
Efektif gitu kan.
Nah, ini yang kita harapkan ya, kita sekali lagi, mari kita keterbukaan informasi itu menjadi penting.
Jadi kalau saya disuntik oleh obat.
Vaksin X, jadi saya sudah tahu, oh, ini loh.
1, 2, 3 kontraindikasinya gini, efek sampingnya seperti ini.
Iya, dan berapa lama ya mungkin kita kebal dan lain sebagainya.
Menarik sekali ya.
Karena ini sekarang saya lihat ini bukan hanya masalah COVID-19, kemanusiaan dan lain sebagainya.
Tapi ini seluruh negara ini berlomba lomba.
Tapi kan banyak sekali cerita cerita, teori teori.
Apakah itu teori konspirasi di balik itu?
Mengenai pendanaannya, penemuannya.
Nah, ini kan supaya orang juga banyak yang mungkin merasa bahwa ngeri ngeri juga gitu.
Mau nggak ada yang mau divaksin.
Apalagi kita lihat di Amerika Serikat kan resistensinya terhadap vaksinasi kan juga tinggi kan.
Jadi hal yang sifatnya politis juga ya, Pak Freddy.
Ya kalau itu sih, kalau saya sebagai Dirjen KI yang saya lihat economic value-nya.
Jadi kan kalau orang meneliti, orang membuat pabrik farmasi.
Tentunya dia ingin untung.
Udah pasti jelas ya.
Dan yang kita harapkan sekali lagi, ayo kita terbuka gitu kan.
Bahwa ada teori konspirasi.
Kemarin juga ada apa?
Ada airborne segala macam.
Pokoknya semuanya kita ini dijejali dengan sesuatu yang pada akhirnya kita frightening, paranoid. Gitu.
Sementara kan ya WHO sendiri mengatakan vaksin ini bukan segala galanya kan.
Orang masih harus tetap jaga kesehatan.
Pakai masker gitu kan.
Oke, kembali ke ini dengan adanya paten dan justru yang kita harapkan sekarang obat-obatan COVID-19 itulah yang lebih banyak dan lebih murah.
Harganya lebih terjangkau.
Tapi tidak betul bahwa dengan perlunya pendaftaran ini mempersulit inovasi ataupun pengembangan terhadap obat-obatan ini, Pak Freddy. Di.
Jadi pendaftarannya cepat dan kita ini udah tagline-nya udah working from home.
Sekarang udah berubah.
Jadi si pemeriksa bisa melihat, kita bilang oke, ini adalah yang prioritas.
Tolong di riset, dieksaminasi.
Kalau memang sudah nggak ada, silahkan segerakan.
Iya, dan apakah ada target tertentu untuk meningkatkan local content di paten-paten yang ada di Indonesia?
Ya, memang itu yang tujuan kami.
Ya, ketika saya dilantik 2017 oleh Pak Yasonna, saya bilang kantor ini dibangun bukan untuk pendaftaran asing.
Pastinya kantor ini dibangun untuk melindungi karya bangsa ini.
Maka yang harusnya yang lebih besar adalah pendaftaran anak bangsa.
Paten anak bangsa, merek, desain, dan lain sebagainya.
Maka untuk itu kita memang selalu sosialisasi betapa pentingnya mendaftarkan HAKI.
Karena negara yang maju hakinya di depan.
Kalau underdeveloped pasti dia hakinya di belakang dengan membajak, dengan infringe dan lain sebagainya.
Karena kita jadi market saja, jadi pasar bagi mereka menjual obat obatan.
Padahal kita ini.
Makanya waktu itu juga kita bilang, kami berharap bahwa industri obat itu ada di sini dan bahan baku obat dibuat di sini.
Nah, ini perlindungannya harus komprehensif.
Karena kalau nggak dilindungi oleh negara, biasanya nanti kalah.
Tiba-tiba ada harga obat asing murah.
Nah, itu yang perlu mungkin kita sama-sama duduk bagaimana melihat.
Jadi stakeholdernya siapa siapa saja di dalam?
Kalau stakeholder di dalam persoalan obat-obat itu udah pasti farmasi, rumah sakit, dokter juga.
Tapi ada stakeholder yang lain yang saya bilang nih herbal industry.
Dan ilmuwan juga kan yang
Dan gampang untuk mendaftarkan itu?
Bahkan dengan Omnibus Law ini.
KI ini diuntungkan.
Orang daftar paten sederhana dulu.
Lebih dari 12 bulan.
Dengan Omnibus Law jadi 6 bulan.
Karena itu PNBP.
Karena Menteri Keuangan yang.
Berapa sekarang untuk mendaftar?
Daftar kalau paten sederhana.
Kalau nggak salah 2 juta ya, 2,5 juta.
Merek juga gitu.
Dulu merek 180 hari.
Jadi mau daftar merek, Mbak Desi.
Mereknya Desi Anwar.
Itu 180 hari baru keluar.
Tapi dengan Omnibus Law ini 30 hari.
Jadi saya punya bisa brand sendiri gitu.
Bayar 2 juta itu bisa online.
Mau baju, mau apa, pilih.
Ada klasifikasi barangnya.
Jadi setiap klasifikasi barang itu nanti apa bayar.
Karena memang tujuannya apa?
Kan kalau orang mau buka restoran.
Ngapain juga daftar baju.
Kayak gitu gitu. Tapi kalau
Mau daftar semua, ya nggak apa-apa.
Alhamdulillah. Memang.
Tapi masalahnya kan intellectual property right.
Ini kekayaan intelektual.
Kita bicara obat obatan ya.
Tapi kalau yang lain-lain seperti perfilman.
Masih parah ya, Pak Freddy ya.
Ini bajak membajak dan lain sebagainya.
Ini Indonesia kan dari dulu.
Sebenarnya masih surga ya.
Tapi seharusnya dengan ada.
Dipermudah seperti ini.
Harusnya lebih gampang kan.
Ya inilah apa.
Tahun depan ini tahun paten nih.
Tahun hari ini tahun KI komunal.
Jadi kayak komunal, tarian semuanya dari daerah, batik.
Tenun segala macam.
Jangan sampai negara tetangga juga nanti keburu mengambil.
Dan itu udah sering.
jadi tahun dua ribu dua puluh satu
Nah, mungkin perbincangan kita perlu kita lanjutkan tahun ke depan.
Apa itu tahun paten?
Dan apa kira-kira yang kita harapkan dari tahun itu?
Terima kasih banyak, Pak Freddy.
Jaga kesehatan terus.
Sama-sama, Mbak Desi, jaga kesehatan.
Yes, terima kasih ya.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Dan di YouTube CNN Indonesia. Insight with Desi Anwar.
Jangan lupa sekali lagi ya.
Jaga jarak, tetap menggunakan masker.
Rajin cuci tangan.
Dan hindari kerumunan.